Kemarin dia baru bawa Nugi ke dokter psikolog.
Dan menurut dokter psikolog,
Nugi mengalami kelainan pada dirinya.
Pasti semua gara-gara kamu.
Makanya kelakuan orang miskin itu jangan dibawa-bawa ke sini.
Hasil pemeriksaan anak saya.
Saya harus sampaikan.
Dari hasil pemeriksaan putra Ibu Nugi.
Mengalami keterbelakangan mental.
Gak mungkin, dok.
Yang sabar ya, Bu, ya.
Memang berat menerima kenyataan ini.
Coba diperiksa sekali lagi anak saya.
Barangkali ada kesalahan.
Pemeriksaannya sudah benar, Bu.
Tidak ada yang salah.
Jadi ibu harus sabar ya.
Dan ini bukan akhir dari segalanya.
Memang seperti ini keadaannya, Yudi.
Tapi tidak menutup kemungkinan bisa sukses di kemudian hari.
Saya sama sekali tidak tegar saat itu.
bukan karena saya menyesalinya
Bukan karena saya menyesalinya.
Sendiri.
Sakit sekali rasanya kalau mengingat waktu itu.
Gimana hasil laporan dokter?
Nugi baik-baik aja kan?
Mengalami keterbelakangan mental, Mas.
Mengalami keterbelakangan mental.
Garis keturunanku itu semuanya sehat, cerdas.
Maksud kamu garis keturunan aku gitu?
Mas, kok kamu jadi nyalahin aku?
Mas, kamu denger ya aku baik-baik.
Nugi itu hanya berkebutuhan khusus.
Dia spesial, bukan idiot.
Ya Allah, hamba percaya bahwa Engkau mengetahui.
Apa yang terbaik buat hambamu.
Berikanlah hamba kesabaran.
Dalam menjaga dan merawat amanah darimu ya Allah.
Bukakanlah pintu hati suami hamba.
Agar bisa menerima keadaan Nugi.
Bahwa takdir yang Engkau berikan tidak pernah salah, ya Allah.
Hamba juga percaya bahwa Engkau tidak mungkin membebani kami dengan cobaan yang tidak bisa kami tanggung.
Engkau memberikannya karena kami bisa menjalankannya.
Maka berikanlah kami kesabaran yang tiada.
Nih, Nenek buatin kue spesial buat Nugi.
Sayang.
Dia, ada apa dengan Uki?
Sebenarnya aku udah curiga, Bu, dari awal.
Dan ternyata aku benar.
Setelah aku bawa Nugi periksa ke psikolog.
Psikolog bilang Nugi mengalami keterbelakangan mental, Bu.
Dan sekarang Nugi terpaksa keluar dari sekolahnya, Bu.
Karena gurunya udah gak sanggup lagi nerima murid yang berkebutuhan khusus.
Karena takut jadi bahan bully dan olok-olokan oleh teman-temannya di sekolah.
Makanya Nugi disarankan untuk masuk sekolah luar biasa.
Kamu yang sabar ya.
Kita tidak berhak untuk menuntutnya.
Tugas kita hanya menjaga anak kita.
Karena senjata orang beriman.
Adalah sholat dan sabar.
Insya Allah, aku terus berusaha sabar.
Kamu sedih kenapa, Nak?
Mas Ahyar, Bu.
Dia gak terima.
Katanya dia malu punya anak kayak Nugi.
Nugi nggak usah diajak ke acara keluarga.
Dan jangan pernah bertemu dengan orang banyak.
Nugi nggak usah sekolah.
Kurung di kamar.
Jangan sampai keluar.
Takutnya dia nanti bikin onar.
Udah, nggak usah banyak bantah.
Mogi.
aku mau pergi
aku mau pergi
kita saling papah dulu yuk
Kan mau berangkat kerja.
Sabarkan hati hamba menerima sikap suami hamba.
Kok Mami ke sini gak ngabar-ngabarin dulu?
Cucu kesayangannya nenek.
Nenek bawa apa?
Nenek bawa mainan loh buat Nugi.
Lihat deh tuh.
Pesawatnya bagus ya.
nanti kalau ada di lantai
Kenapa?
Kayak
Kemarin dia.
Mengalami kelainan pada dirinya.
Pasti semua gara-gara kamu.
Kelakuan orang miskin itu jangan dibawa-bawa ke sini.
Kamu harus ingat ya.
Tidak ada sejarah dalam keluarga saya itu.
Ini pasti bawaan dari keluarga kamu.
Dan bukan dari Ahyar.
Ini tuh bisa terjadi sama siapa aja.
Siapa saja itu salah satunya adalah keluarga kamu.
Mas, tadi siang Mama datang, Mas.
Mama marah lihat keadaan anak kita.
Kok kamu gitu sih?
Nugi kamu titipin ke orang tua kamu di kampung.
Biar Nugi lebih dekat sama kakek nenek.
Kita kasih uang bulanan buat Nugi.
Dan lihat sawah.
Nugi itu masih kecil.
Masih butuh kasih sayang dari kita.
Nugi itu anak kita.
Asal kamu tahu.
Aku nggak punya keturunan seperti Nugi.
Kenapa sih kamu tuh selalu aja menghina aku?
Selalu menghina aku dan keluarga aku.
Asal kamu tahu ya.
Riwayat ada di keluarga kamu.
Aku
Ini anak makannya di bawah.
Buat selera makanku hilang.
jadi itu yang makanya di gua k brack
Mas.
Gak seharusnya kamu bersikap kayak gini.
Bagaimanapun juga Nugi ini anak kita.
Sudah seharusnya kita tuh menyayangi dia.
Kamu aja yang nyanyiin.
Ingat ya, Nugi jangan sampai keluar rumah.
Apalagi dilihat tetangga.
Sampai jumpa lagi.